Timnas Indonesia U16 lolos ke final AFF U16 Boys Championship 2022 setelah di babak final Rabu malam.
Di babak semifinal maksud kami pada Rabu malam di Stadion Maguwoharjo Sleman menang adu penalti 6-5 atas Myanmar.
Timnas Indonesia lolos ke babak final setelah mengatasi perlawanan alot Myanmar yang lebih banyak bermain bertahan.
Timnas terlebih dahulu kebobolan di menit ke-44.
Ketinggalan 0-1 membuat Garuda Muda terus mengurung pertahanan Myanmar.
Hasilnya, Garuda Muda berhasil mencetak gol melalui tendangan bebas di menit 70.
Sampai akhir laga, skor imbang tidak berubah sehingga pertandingan harus dilanjutkan dengan adu penalti.
Di babak adu penalti, semua algojo timnas berhasil menyarangkan gol.
Sementara penendang keempat Myanmar gagal mengeksekusi penalti.
Di final nanti malam, Garuda Muda akan menghadapi Vietnam yang lolos setelah menang atas Thailand.
Kita komunikasi ke pemain, kita rubah formasi juga, kita pakai tiga di belakang, kemudian kita tambah striker di dua di depan. Ya, alhamdulillah kita bisa cetak gol, dan seharusnya tadi masih banyak sebenarnya kesempatan yang bisa kita manfaatkan lagi.